Menteri Ketenagakerjaan Ida Fauzia dalam situs resmi Kementerian Ketenagakerjaan.
Menjelaskan poin-poin terkait rancangan Undang-Undang Omnibus Law Cipta Lapangan Kerja.
Rancangan Undang-Undang Omnibus Law Cipta Lapangan Kerja mengatur beberapa poin.
Di antaranya adalah pengaturan jam kerja.
Di mana pekerja dan pengusaha diberikan keleluasaan dalam menyepakati waktu kerja.
Hal ini untuk memfasilitasi jenis pekerjaan tertentu.
Yang sistem waktu kerjanya di bawah 8 jam per hari atau 40 jam per minggu.
Lalu poin berikutnya adalah pengaturan penggunaan tenaga kerja asing.
Yang bertujuan untuk memenuhi kebutuhan tenaga kerja terampil.
Yang belum dapat diisi oleh tenaga kerja Indonesia.
Hak dan perlindungan pekerja kontrak dipastikan sama dengan pekerja tetap.
Hak tersebut antara lain hak atas upah, jaminan sosial,
Perlindungan Keselamatan dan Kesehatan Kerja.
Dan hak atas pengakhiran atau putusnya hubungan kerja.
Sistem upah menjadi salah satu poin dalam RUU Omnibus Law Cipta Lapangan Kerja.
Di mana upah minimum hanya berlaku untuk pekerja dengan masa kerja kurang dari 1 tahun.
Perusahaan juga diwajibkan menerapkan struktur dan skala upah untuk pekerja.
Dengan masa kerja di atas 1 tahun.
Besaran upah minimum disepakati antara pekerja dan pengusaha.
Menteri Tenaga Kerja pun menambahkan soal penguatan perlindungan sosial.
Yang nantinya di dalam Omnibus Law tersebut akan direvisi.
Hal-hal terkait sistem jaminan sosial nasional dan Undang-Undang BPJS.